Sementara itu, Ketua Otoritas Jasa Keuangan Wimboh Santoso optimistis suku bunga bank nasional kini menuju ke single digit.
Ia menilai situasi suku bunga sekarang relatif baik.
Hal itu disampaikan Wimboh di Istana Kepresidenan setelah bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Menurutnya, industri perbankan masih menanti momentum pertumbuhan kredit.
Meski belum menunjukkan perbedaan yang signifikan, Wimboh yakin pertumbuhan kredit akan meningkat.
Ia menyebut keputusan BI ini tepat.